Coffee Nation, sebuah konsep kedai kopi yang sekaligus juga tempat bagi para calon barista untuk berlatih membuat kopi.
Berangkat dari ide membuat sebuah tempat untuk menikmati kopi dan berbekal pengalaman sebagai head barista master, Michael Darmawan pun membuat Coffee Nation.
Sebenarnya awalnya simple karena tadinya pengen buka coffee shop.
Cuman karena saya pekerjaan sebelumnya saya juga head barista trainer.
Jadi teman-teman baru bilang, kenapa nggak sekalian aja digabung? Kayak.
Jadi nanti yang ikut kelas bisa store experience.
Dari situlah yang awalnya cuman
Coffee shop simple, nggak ada kepikiran macam-macam.
Jadi digabungkanlah coffee shop dengan ada kursus baristanya.
Dan juga untuk memberikan full experience kita juga ada roastery-nya.
Jadi kita juga roasting kopi-kopi kita sendiri.
Sehingga para murid pun juga kita ada kelas juga untuk kelas roasting saat itu.
Jadi boleh dibilang Coffee Nation itu menjadi satu negara kopi yang di mana orang berkumpul pengen belajar kopi dan menikmati kopi.
Dan untuk murid-murid, so far sejauh ini thank God-nya mereka cukup puas.
Karena di sini kita satu orang, apalagi selama pandemi ini, satu orang benar-benar satu mesin, satu coffee grinder.
Jadi benar-benar masing-masing tanpa sharing. Kayak gitu.
Jadi mereka benar-benar belajar secara hands on dan apalagi mereka bisa store experience.
Jadi mereka sejauh ini sangat happy sih.

jadi mereka sangat happy sih
Kelas kursus bagi para calon barista yang dibuat oleh Coffee Nation dirasakan sangat bermanfaat bagi barista trainee yang sedang belajar di Coffee Nation Barista Course ini.
Sistem pembelajaran yang asik menjadi andalan yang ditawarkan bagi para barista training.
Karena emang awalnya saya mau buka coffee shop sendiri ya.
Jadi saya mau banget belajar barista.
Nah, di Coffee Nation Barista ini saya belajar banyak banget hal yang membuat saya tahu dasar-dasar membuat kopi.
Itu untuk dasar saya buat buka coffee shop sendiri ya.
Saya melihat di Coffee Nation ini tuh konsep belajarnya itu asik ya.
Nggak serius banget.
Terus kita diajarin konsep-konsep dasar yang mungkin di tempat lain tidak diberitahu.

Di era pandemi.
jadi kita harus lebih baik
Persaingan di bidang food and beverage khususnya kedai kopi semakin luas.
Michael mengaku dituntut untuk berjualan secara daring.
Inovasi yang dilakukan mengubah kopi cangkir menjadi botolan.
Protokol kesehatan juga tak luput dilakukan.
Di antaranya penggunaan wajib masker bagi pelanggan dan pelayan.
Cek suhu tubuh.
Dan membersihkan tangan dengan hand sanitizer.
Sehingga memberikan rasa nyaman dan aman.
Bagi seluruh pelanggan dan pelayan Coffee Nation.
Saya kan ada maag ya, jadi kalau misal minum kopi harus pilih-pilih. Kebetulan waktu itu nyoba Coffee Nation dan enak banget kopinya. Dari bahan-bahannya sendiri, selain fresh, mereka juga ada beberapa bahan yang handmade dan fresh juga tentunya. Terus juga kalau kebetulan ini saya minum coklat.
Tapi biasanya kalau saya minum kopinya.
Kopinya itu nggak bikin sakit ke lambung.
Coffee Nation menjadi salah satu UMKM yang masuk dalam program beli kreatif lokal.
Yang diadakan Kemenparekraf.
Bimbingan selama 6 bulan diberikan oleh mentor dari tim beli kreatif lokal.
Untuk UMKM termasuk Coffee Nation.
Michael mengaku banyak hal yang dirasakan berubah.
Selama mengikuti program pelatihan.
Terutama perubahan dalam digitalisasi dan sistem daring penjualan produk.
Program beli kreatif lokal yang diselenggarakan untuk UMKM.
Bisa menjadikan pelaku usaha semakin inovatif.
Program Beli Kreatif Lokal juga makin membuka akses digital.
Yang saat ini sangat digunakan oleh hampir seluruh elemen masyarakat.
Dengan beli kreatif lokal,
Diharapkan konsumen pun bangga buatan Indonesia.
Karena membeli produk karya anak bangsa.
Kita mendapat tuntunan.
Kita mendapatkan beberapa fasilitas.
Seperti mendaftar ke marketplace.
Jadi nggak perlu nunggu.
Misalnya untuk kita register GoFood, GrabFood itu.
Otomatis karena Kemenparekraf bekerja sama juga dengan mereka.
Sehingga kami nggak perlu nunggu terlalu lama seperti biasanya.
Jadi perubahan-perubahan yang kami rasakan sih.
Lebih dalam kondisi ini.
Kami jadi lebih jelas untuk mengarah ke online-nya seperti apa sih.
Kalau dari teman-teman UMKM sih.
Pada bilangnya kalau bisa sih lebih.
Apalagi dengan kondisi PSBB Jakarta yang baru ini nih.
Jadi waktunya kan 6 bulan, jadinya yang tadi kondisinya udah agak membaik.
Ternyata drop lagi nih.
Jadi kalau bisa sih diperpanjang karena kondisi ya.
Dan juga ini sangat membantu juga buat kami.
Untuk kami juga yang tadinya nggak pernah main online.
Jadi kami dapat bayangan untuk main ke platform online gimana sih kayak gitu.
Jadi ini menurut.
Menurut saya sangat membantu banget UMKM, apalagi benar-benar buat UMKM yang benar-benar buta digital.
Menciptakan suatu inovasi dalam usaha memang harus dilakukan.
Kreativitas dan ide unik juga tak kalah pentingnya.
Perlahan, Coffee Nation tumbuh dengan cita-cita besar mengembangkan dan mengenalkan kopi Indonesia kepada dunia.
Aditya Aksani, Dwi Ari Prastianto, Jakarta.